Beralih ke informasi olahraga, Timnas Indonesia U22 meraih kemenangan besar 7-0 atas Mongolia di babak kualifikasi Piala Asia U23.
Dan kemenangan ini tentunya kembali membuka peluang bagi tim Merah Putih untuk lolos ke fase grup.
Mongolia yang di laga sebelumnya berhasil menahan imbang tuan rumah Thailand.
Kali ini tak berdaya menahan gempuran Indonesia.
Pelatih Indonesia Luis Mia kali ini menurunkan Evan Dimas dan juga Hansa Muyama.
Kehadiran dua pemain itu terbukti mampu mengangkat permainan Indonesia.
Kevin Kwan, Atsit, dan Sadil Ramdhani sama-sama mencetak 2 gol di laga ini.
Selain dua gol dari Gavin Kwan Adsit dan Saddil Ramdani.
Timnas Indonesia menambah gol melalui Marinus Marianto, Osvaldo, dan Septian David Maulana.
Dengan kemenangan besar atas Mongolia, peluang Indonesia untuk lolos ke putaran final Piala Asia U23.
Kembali terbuka syaratnya.
Indonesia mampu mengalahkan Thailand di laga terakhir grup H.